Sebenarnya saya teh bingung sama kamu, Pur.
Sebenarnya kamu teh serius nyari jodoh apa enggak?
Ya serius lah.
Terus seriusnya sama siapa?
Sama Neng Ani atau sama Neng Citra?
Serius sama Sama yang mau lah. Neng Citra. Ya wajar, Bu, namanya orang sakit. Ibu bawa buah kan kemarin? Bawa. Buah apa?
Sama anggur. Sudah dikonfirmasi kalau Potati itu boleh makan jeruk.
Soalnya tipes itu memengaruhi pencernaan, Bu.
Bapak, ibu bawain buah itu bukan buat Potati.
Tapi buat yang jagain, Bang Ojak.
Udah berapa hari ini Mai nolak pesanan kue, Bang.
Rezeki kan sudah diatur.
Dia mau bantuin Mae.
Kalau emang Mai mau terima pesanan kue lagi.
Lalu yang ngerjakan siapa?
Si Iyo sama Yanti.
Ya, kalau Mai pikir.
Mereka bisa mengerjakannya ya silakan saja.
Tapi yang penting.
Mai harus tetap fokus mengurus Tati.
Iya, Maya juga mikirnya kayak begitu, Bang.
Mai udah siap?
Ya sebentar, Maya mau ambil tas dulu, Bang.
Ibu juga harus waspada.
Memangnya kenapa, Pak?
Virus tipes kan indak menular.
Tapi menurut jurnal yang Bapak baca,
Tipes itu akan mudah masuk dan menyerang orang yang kelelahan, Bu.
Makanya ibu jangan kecapean.
Bapak meledek ibu ya?
Apanya yang capek?
Tiap hari pesanan makin sedikit.
Lo hari gini masih tidur.
Gue mau istirahat dulu.
Lu kagak dimarahin emak?
Orang mayang nyuruh, suruh istirahat dulu.
Masuk kagak?
Ada kopinya.
Eh, kebetulan saya mau minta tolong belikan kelapa.
Kelapa bulat apa yang udah diparut, Bu?
Kalau sudah ada yang diparut, boleh.
Santannya kurang, Bu.
nanti aku beli
nanti aku beli

Kenapa ndak beli santan aja, Bu?
Yang udah dibersihin sama tukang kelapanya.
Kalau ada boleh.
Atau pakai santan instan.

Eh, pada mau ke mana?
Beli kelapa, Bu.
Kalau kalian berdua pergi, siapa yang bantuin saya?
Ya udah, saya aja yang jalan, Bu.
Bu.
ya lu abis kejadian jaga rumah sakit dad
Giliran jaga rumah sakit, Det.
Iya, masa kerja.
Udah mendingan, tapi belum boleh pulang.
Berapa lama lagi?

Gak tahu. Ditotalin seminggu kali.

Yang penting sembuh aja dulu dah ya.
Iya dah, tapi gue bingung.
Bayarnya gimana ya?
Stres malah gua.
Lu sih kagak.
Jadi ribet kan sekarang.
Kayak gue dong pakai asuransi.
Gue bukannya kagak mau pakai asuransi.
Udah pernah beli, cuma di toko.
Kolak.
udah pernah beli cuma ditolak
Serius apa, Pur?
Mumpung orang tuanya Citra lagi di sini.
serius apa pur
Ini kesempatan gue.
Kamu mah Pur.
Emang orangnya aji mumpung.
Gak kenal gue.
Aji mumpung, Pur.
Masa kamu nggak tahu?
Saya juga tahu.
Emang gue harus tahu semuanya?
Kalau emang orangnya kurang pengetahuan mah.
Susah, udah nggak bisa diapa-apain.

kalau emang orangnya kurang pengetahuan mah
susah udah gak bisa diapa apain
Sebenarnya saya teh bingung.
Bingung sama kamu, Pur. Apa?
Siapa? Sama Neng Ani atau sama Neng Citra?
Serius sama Neng Citra.
Sama yang mau lah.
Makan di sini apa dibungkus?
Kalau dibungkus makan di mana?
Rumah lu lah.
Kalau makan di rumah gue, nanti ketahuan kalau kita kagak masuk kuliah.
Sekarang gue ngeliat kesempatan itu ada di Citra.
Ya kesempatan buat ngedeketin.
Siapa tahu sukses.
Ah, kamu mah Pur.
Prinsipnya teh selalu aja.
Prinsip siapa tahu.
Ntar sore orang tuanya Citra mau datang.
Gue udah nyiapin strategi yang spesial.
Masya Allah, Pur.
Kok ada strategi sama spesialnya?
Ini emang perang, Tis.
Terus apa strategi spesialnya?
Gue mau datang ke kontrakannya Citra.

gak ada spesialnya

Ada spesialnya.
Gue belum selesai ngomong, Sutisna.
Gue mau pura-pura nggak sengaja ketemu Citra.
Tapi udah pakaian rapi.
Terus gue udah bawa buah-buahan.
Orang tuanya juga pasti klepek-klepek.
Ntar sore orang tuanya Citra mau datang.
Terus urusannya sama gua apa?
Adanya sama gue.
Kalau nggak ada urusan sama gue.
Katanya lu tadi mau curhat.
Orang tuanya Citra mau datang.
Gue mau pura-pura main ke kosannya Citra.
Gue pakai pakaian rapi.